Meledak di Lahore, Pakistan dan menewaskan sedikitnya 70 orang pada Minggu waktu setempat.
Ya, korban tewas kebanyakan adalah perempuan dan anak-anak, mereka sedang berkumpul di taman.
Bom meledak di area parkir Taman Golshana Iqbal yang hanya berjarak beberapa meter dari tempat bermain anak-anak.
Selain korban tewas, sekitar 300 orang terluka akibat ledakan ini.
Faksi Taliban Jamaat ul Ahrar mengklaim bertanggung jawab atas serangan ini.
Ya, saat kejadian, taman dalam kondisi ramai karena sedang liburan Paskah.
Tahun lalu, sebuah bom juga meledak dan menewaskan pejabat serta 8 orang lainnya di provinsi ini.
Padahal kota Lahore yang terletak di Provinsi Punjab sebenarnya adalah wilayah yang paling damai di antara wilayah lain di Pakistan.